Hukuman kebiri kembali menjadi perbincangan.
Usai Muhammad Aris mendapatkan hukuman tambahan.
Yakni hukuman kebiri kimia.
Dahulu sebelum teknologi medis berkembang,
Kebiri dilakukan secara fisik.
Yakni dengan mengamputasi organ seks eksternal.
Untuk mengurangi dorongan seksual.
Nah, sekarang seiring perkembangan zaman,
Kebiri dilakukan secara kimia.
Tapi sebetulnya apa kebiri kimia?
Nah, berdasarkan informasi dari tim lapangan CNN Indonesia.
Dan juga cnnindonesia.com.
Berikut kami ajak Anda untuk mengenal.
Apa itu kebiri kimia?
Saya ajak Anda untuk cari tahu FYI kebiri kimia.
Kita buka slide-nya.
Ini beberapa 6 poin yang menjadi sorotan.
Mengenai kebiri kimia.
Saya ke sini dulu.
Yang pertama adalah.
Kebiri kimia itu memasukkan zat kimia antri.
Yakni berupa suntik.
Jadi bisa dilakukan dengan cara suntik.
Ataupun dengan memasukkan obat secara oral.
Atau lewat mulut ya.
Nah, pemberian obat ini.
Pemberian zat kimia ini.
Nantinya akan memicu reaksi berantai.
Reaksinya akan terjadi.
Dan testis si penerima.
Zat kimia anti androgen ini.
Kemudian kalau dari sperma.
Ini akan mengurangi hormon testosteron.
Yang mana nantinya tidak akan ada.
Untuk tidak timbul gairah seksual.
Jadi tidak bisa.
Nafsu begitu ya.
Kepada lawan jenis.
Karena sudah dimasukkan zat kimia ini.
Kemudian ini sifatnya tidak permanen.
Karena tidak permanen.
Kebiri kimia ini harus dilakukan secara terus-menerus.
Jadi kalau yang dilakukan ini.
Selama masa rehabilitasi.
Umumnya berlangsung tiga.
Sampai dengan 5 tahun.
Selanjutnya kita bergerak ke sini.
Jadi sebenarnya kebiri kimia ini ada efek sampingnya meskipun dorongan seksual sebenarnya tidak hanya dipengaruhi dengan ini ya.
Tapi testosteron juga berfungsi untuk peran dalam berbagai fungsi tubuh lainnya.
Jadi kalau kita lihat ada efek sampingnya, ada osteoporosis yang langsung mengarah kepada tulang.
Atau berdampak pada tulang.
Yang berdampak pada darah.
Bisa terjadi kemandulan jika dosisnya melebihi standar yang memang ditetapkan untuk hukuman kebiri kimia.
Sementara itu kalau soal hukum.
Di Indonesia hukuman tambahan kebiri kimia ini tercantum dalam Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2016.
Tentang peraturan pemerintah atau peraturan pengganti Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2016.
Nah, putusan ini atau kasus Aris ini adalah kasus pertama kalinya.
Sejak tahun 2016 dicanangkan.
Setelah Undang-Undang Perlindungan Anak disahkan dalam pasal 81 dan juga 81A.
Kalau kita menilik 81 dan 81A ini ada dua poin ya.
Yakni ada kebiri.
Kemudian ada pemasangan detektor atau pendeteksi elektronik.
Dalam tubuh tersangka.
Tapi kalau kita menilik secara besar.
Kemudian sementara pelaksanaan kebiri kimia ini di Indonesia dianggap apa namanya?
Berbeda begitu dengan negara-negara lain.
Di negara-negara lain ini.
Nyatanya walaupun ada yang sukses.
Tapi ternyata kebiri kimia adalah pelanggaran HAM.
Yang sudah tercantum dalam Kovenan Internasional Hak-Hak Sipil dan juga Politik.
Jadi ini tentang aturan penyiksaan dan perlakuan atau penghukuman yang kejam.
Dan dianggap tidak manusiawi.
Beberapa negara yang memang menerapkan hukuman kebiri kimia.
Dalam kasus pelecehan seksual.
Kita lihat yang pertama adalah Inggris.
Inggris ini menerapkannya sejak tahun 1950-an.
Ada salah satu nama yang terkenal waktu itu pertama kali adalah namanya Alan Turing.
Alan Turing ini adalah seorang ilmuwan di Inggris.
Yang mendapatkan hukuman kebiri kimia.
Namun ceritanya populer karena Alan ini tidak suka.
Efek dari kebiri kimia ini ternyata merusak hidupnya pada akhirnya.
Di usia ke-41 tahun, Alan Turing ini mengakhiri hidupnya dengan cara meminum racun pada waktu itu.
Selanjutnya adalah Amerika Serikat.
amerika serikat ini pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Jadi yang pertama adalah namanya John Money.
Dan kalau kita lihat dari Inggris dan juga Amerika, ternyata ini orang-orang yang cukup punya nama ya.
Jadi John Money ini adalah seorang psikolog Amerika yang melakukan.
dan yang kedua adalah pembahasan

Berikutnya Korea Selatan di tahun 2009.
Kita bergeser ke sini.
Kazakhstan juga baru-baru ini.
Sama ke Indonesia waktu itu 2016 sudah mencanangkan.
tapi eksekusinya sudah dilakukan dari tahun dua ribu enam belas
Kemudian Rusia di tahun dua ribu.
Sementara Polandia di tahun.
Well, itu dia di Indonesia penerapan kebiri kimia masih terus menuai pro dan juga kontra.

ini adalah nama yang terkenal
Kalau kita lihat peraturan yang mengatur petunjuk teknis pelaksanaan kebiri kimia ini masih belum rampung diselesaikan.
Tapi yang jadi pertanyaan besar.
Apakah hukuman tersebut, kebiri kimia, bisa memberikan efek jera dan juga mengurangi kasus kekerasan serta pelecehan seksual di Indonesia?